Dan juga korban kecelakaan lalu lintas.
Kenaikan tidak diikuti dengan peningkatan iuran dan juga sumbangan wajib.
Dan mulai berlaku mulai 1 Juni 2017.
Kebijakan kenaikan jumlah santunan ini masuk dalam Peraturan Menteri Keuangan PMK nomor 15 dan 16 tahun 2017.
Hasil pembaruan dari PMK tahun 2008 tentang besar santunan dan sumbangan wajib dana kecelakaan lalu lintas.
Kebijakan kenaikan mempertimbangkan ketahanan dana dari Jasa Raharja.
Sekaligus dalam mengantisipasi risiko lalu lintas mudik Lebaran tahun ini.
Jadi ini adalah bentuk dari kepedulian negara terhadap masyarakat dan juga bagian dari akuntabilitas.
Mereka mampu melakukan dan bisa sustain.
Dan berikut ini adalah rangkuman perubahan besar santunan dana kecelakaan lalu lintas jalan.
Sebagaimana sudah diatur dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 15 dan 16 Tahun 2017.
Kita lihat yang pertama adalah santunan meninggal dunia.
Dalam ketentuan lama itu sebesar 25 juta rupiah dan dalam ketentuan yang baru itu akan naik, ahli waris akan mendapat 50 juta rupiah.
Selanjutnya untuk santunan cacat tetap itu dalam ketentuan lama sebesar 25 juta rupiah.
Nantinya dalam ketentuan yang baru berdasarkan persentase tertentu maksimal sebesar 50 juta rupiah.
Ketiga, biaya perawatan luka-luka.
Dalam ketentuan baru itu maksimal adalah 20 juta rupiah.
Yang keempat, penggantian biaya P3K, penggantian biaya ambulans itu maksimal 1 juta rupiah dan penggantian biaya ambulans itu maksimal 500 ribu rupiah.
Dalam ketentuan lama tidak tercantum hal ini.
Lalu kelima, biaya penguburan jika tidak ada ahli waris ketentuan lama adalah 2 juta rupiah.
Sedangkan ketentuan baru sebesar 4 juta rupiah.